Ini ceritanya sampai mana ya tadi ya?
Ya, begitulah mereka, Bu, ya.
Sampai-sampai ini Randy sama Mbak Bella ini kan memang karena sudah dekat.
Terus juga mereka.
Kalau berangkat pulang kerja itu bareng-bareng, Bu.
Sama-sama itu mereka, selalu setiap harinya.
Sampai-sampai saya aja setiap hari bawain bekal juga buat mereka berdua.
Bu Sarah stay di sini sama Pak Surya, lanjut makan malam.
Kalau perlu nginep, nginep gak apa-apa.
Dah, stay lah, Bu Sarah, Pak Surya.
Ya bukan berarti acara udah selesai mama sama papa juga pulang lah.
Papa mau ngomong sebentar ya.
Ada yang mau ditanya.
Tulisan laki-laki.
Yaudah kita ngobrolnya sekalian di depan ya.
Ya sayang ya.
Udah.
Terima kasih banyak ya, kamu sudah bersedia nemenin saya di acara keluarga saya.
Maaf kalau tadi ada kata-kata yang menyinggung kamu dari.
Dan soal masalah yang tadi Aldebaran bilang di meja makan.
Gak usah kamu pikirin.
Saya udah ngelupain.
Ya, tapi tetap aja saya nggak enak sama kamu.
It's okay, itu bukan masalah besar untuk saya.
Kamu disinggung sama mereka.
Sebenarnya saya sama sekali nggak mempermasalahkan itu.
Malahan kalau kamu ada acara keluarga lagi atau apa pun itu.
Dan kamu mau mengajak saya akan.
Dengan senang hati menemani kamu.
Saya tuh bingung deh sama kamu, kenapa kamu kayak enjoy banget ya jalan sama saya?
Sama keluarga saya juga.
Ya, karena saya ingin tahu kehidupan Aldebaran seperti apa sekarang.
Karena sudah lama saya mengubur sejarah.
Tapi sekarang semuanya seolah-olah sudah mendapat jalan untuk balik lagi.
Kok diem sih?
Kamu tuh kenapa ya setiap saya bahas Al,
Kamu tuh selalu diam.
Apa kamu dulu pernah bermasalah ya sama Al?
Nggak sama sekali.
Saya mengenal dia itu dari reputasinya dia sebagai businessman.
Kalau di luar itu,
Saya nggak tahu dia secara pribadi.
Yaudah kalau gitu saya jalan dulu ya.
Ya, saya mau lihat hasil evaluasi terakhir mengenai produk serum kita yang akan kita launching dalam waktu dekat ini.
Dan soal brand ambassador Maharatu.
Saya mau kamu tetap pertahankan dia.
Oh ya, satu lagi, Jar.
Masukkan satu orang kita ke dalam perusahaan Maharatu.
Elsa, kamu sering banget ngagetin saya kayak begini.
Ya sebenarnya saya cuma pengen tahu keputusan kamu untuk invest ke perusahaan Nino.
Tadi kayaknya Pak Abi saat nelpon sempat denger dia nyebut Maharatu deh.
Terus tadi di acara dia salaman sama Al juga lama banget.
Kalau mereka pernah ada.
jadi aku mau nanya
apa yang kamu mau katakan sama nino
Bu Mayang, jadi.
Itu lagi deket-deketnya sama anak saya Nino sekarang ini.
Eh, malahan Jessica itu nawarin Nino untuk kerja di kantornya loh, Bu.
Jadi mungkin supaya bisa lebih dekat.
Bisa lebih sering ketemu.
Ya kalau saya sih seneng banget loh, Jeng.
Bisa lebih mendekatkan mereka kan?
Tapi kebetulan nih, Bu.
Mbak Bella itu ya.
Punya panggilan kesayangan buat anak saya itu Adi.
Begitupun Randy.
Randy juga punya.
Apa sebutan kepada Mbak Jessica Bella itu dengan sebutan Bella.
Karena memang kan sejarah kedekatannya mereka dari dulu itu kan.
Memang benar-benar sangat dekat ya.
Dan alhamdulillah sampai sekarang itu mereka juga tetap dekat.
Sampai-sampai nih Bu ya.
Saya juga jadi ikutan manggil Mbak Jessica Bella itu dengan Bella.
Sama seperti anak saya Randy.
Aduh, saya lupa nih ceritanya sampai mana ya tadi ya.
Ya begitulah mereka, Bu, ya.
Sampai-sampai ini Randy sama Mbak Bella ini kan memang karena sudah dekat.
Terus juga mereka.

Kalau berangkat pulang kerja itu bareng-bareng, Bu.
Sama-sama itu mereka, selalu setiap harinya.
Sampai-sampai saya aja setiap hari bawain bekal juga buat mereka berdua.
Senang banget ya.
Sampai-sampai nih kalau saya bawain bekal, ya saya titip Randy.
Kalau nggak sempat ke Mbak Bellanya, saya titipin ke Randy gitu.
Dan Mbak Bella sangat menikmati sekali gitu.
Ya Pak Nino itu kalau bisa ya cari perempuan lain aja.
Karena cintanya Mbak Bella itu ya hanya untuk anak saya, Randy.

Dan sampai-sampai nih, Bu, ya.
Mbak Bella itu sering datang juga ke makamnya Mbak Catherine.
Dan dia sudah minta izin.
Minta izin untuk menjadi pasangan Randy ke depannya.
Dan alhamdulillah, Bu.
Alhamdulillah nih ya, Bu.
Randy anak saya itu sudah membuka hatinya buat Mbak Bella.
Ya, memang mereka itu cocok banget, Bu.
Memang cintanya Mbak Bella itu hanya untuk anak saya Randy, Bu.
Dan kayaknya saya lihat nih sekarang ini ya.
Pak Nino nih sepertinya belum punya keinginan untuk menikah ya.
Jangan-jangan itu cuma Bu Chandra aja yang berkeinginan punya menantu baru gitu ya, Bu.
Maaf ya, kita kok jadi cerita-cerita jadi sampai lupa saya mau pulang.
Ini saya nanti mau masak buat nanti malam.
Mbak Bella kan datang ke rumah saya pastinya setiap malam untuk makan sama-sama gitu, Bu.
Aduh, saya mesti permisi nih, Bu ya.
Terima kasih loh, Bu, waktunya.
Nanti kita ketemuan lagi. Iya.
Tahu siapa jodoh anak kita.
Tapi saya tetap akan gigih berusaha kok, Bu.
Cuman kalau masalah hasilnya.
Saya akan serahin semuanya sama Allah.
Kayaknya Bu Mayang jadi kepikiran ya.
Ya udah, Bu Mayang pikirin aja dulu.
Ini taksi online-nya saya pakai ya.
Aduh, ini nggak bisa dibiarin aja.
Saya nggak akan mengalah.
Sini aja yuk.
Kamu dari tadi Papa lihat.
Kayak lagi mikirin sesuatu, Al.
Ada apa sih?